Inilah ungkapan para guru pada momen Hari Guru Nasional 2000.
Mereka merasa senang bisa melakukan upacara bersama di Kompleks Kemendikbudristek.
Meski banyak tantangan seperti pandemi atau keterbatasan fasilitas dan jaringan,
Tak memadamkan semangat mereka.
Saya kebetulan ditugaskan di daerah 3T.
Terdepan, terluar, dan tertinggal dengan keterbatasan fasilitas yang ada di Papua.
Dan saya ingin mengatakan untuk semua guru-guru di sana.
Bahwa keterbatasan fasilitas ini bukan halangan untuk kita melakukan inovasi di pembelajaran.
Terutama mengatasi learning loss yang ada di Papua.
Saya mengingat bagaimana perjuangan guru-guru yang lebih susah dibanding saya.
Yang terutama yang ada di Papua.
Dan mungkin ini dialami oleh teman-teman juga guru yang ada di Indonesia.
Jangan pernah putus semangat.
Oh ya, kami sangat bermakna sekali ya untuk hari ini, tanggal 25 November 2021 ini.
Di mana dalam hari ini juga ya kita merasakan betul bahwa masa-masa pandemi ini.
Sangat sangat memperburuk ya kondisi kependidikan kita.
Sehingga akhirnya kontak batin antara peserta didik dengan guru itu mengalami sedikit hambatan.
Nah, untuk itu di PTM terbatas ini kita berusaha untuk menyatukan kembali.
Hati antara peserta didik dengan guru, cinta guru dengan cinta peserta didik itu tumbuh kembali bersemi di kelas.
Upacara Hari Guru Nasional 2021 diikuti secara luring dan daring oleh 3.000 guru.
Kepala sekolah, pengawas, dan tenaga pendidik dari seluruh Indonesia.
Mereka mengenakan pakaian adat dan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim.
Menyampaikan apresiasinya kepada semua guru di Indonesia.
Yang tetap semangat di tengah pandemi dan keterbatasan.
Di situlah saya baru menyadari bahwa pandemi ini tidak memadamkan semangat para guru.
Tapi justru menyalakan obor perubahan.
Guru-guru se-Indonesia menginginkan perubahan.
Mendikbudristek juga terus mewujudkan Merdeka Belajar.
Suatu gerakan untuk menciptakan keadilan, kesejahteraan.
Baik teknologi, kurikulum, pelatihan,
Hingga menciptakan pemimpin sekolah yang berpihak kepada murid, bukan birokrasi.
Ini merupakan bentuk apresiasi kepada para pahlawan pencetak generasi emas Indonesia.
Nova Nayantaka, Fikri Adin, Jakarta.